Momen keakraban ditambahkan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani dan Ketua Umum
Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono saat bertemu di kawasan Gelora Bung Karno,
Jakarta Pusat, Minggu pagi. Berjalan kaki dari rumah dinas di Jalan Diponegoro, Puan turut ditemani.
Sejumlah anggota DPR RI fraksi PDI Perjuangan, termasuk Krisdayanti, menuju kawasan GBK.
Didampingi Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto, Puan bertemu dengan Agus Harimurti Yudhoyono yang
Juga ditemani jajaran petinggi Partai Demokrat seperti Teuku Rifki Harsya dan Benny Kaharman.
Kerap diisukan berseberangan, pertemuan antara partainya dan PDI Perjuangan disebut AHY sebagai
Oasis, yakni politik rekonsiliasi yang dinantikan masyarakat Indonesia. AHY menyampaikan rasa
Hormat kepada Puan karena pertemuan itu terbuka dan PDI Perjuangan memahami posisi Demokrat yang
Tengah membangun koalisi perubahan dengan baca pres Anies Baswedan. Dan tentu PDIP sendiri juga sudah.
Kita ketahui telah mendeklarasikan Mas Ganjar sebagai calon presiden. Sedangkan
Koalisi Perubahan, capresnya adalah Mas Anies Baswedan. Jadi dengan mengembrace itu, artinya.
Menyadari posisi kedua partai, justru tadi sangat terbuka akhirnya. Tidak ada rasa tidak enak untuk.
Menyampaikan hal-hal yang memang bagus untuk kita saling ketahui, saling dibicarakan. Meski
Posisi Demokrat sudah bergabung dalam koalisi perubahan, Puan tak memungkiri.
Bila AHY masuk dalam radar bakal cawapres yang dipertimbangkan PDI Perjuangan untuk
Mendampingi Ganjar Pranowo. Kami belum menerima proposal apa pun, namun

Adanya usulan nama dari partai yang kemudian.

kita sudah hampir sudah terbuka mengawasi pertemuan kita maksud kitahyun islam ataubarara b semuanya
Enggak, usulan tersebut tentu saja akan kami tampung.
Nama-nama yang waktu itu saya sebutkan.
Salah satunya bacawa presnya Mas AHY di Partai Demokrat.
Juga masuk radar PDI Perjuangan. Ya, posisi yang.
Puan mengungkapkan usulan bakal cawapres pendamping Ganjar.
Dari sejumlah partai politik masih ditampung terlebih dahulu.
Ia mengaku partainya masih menimbang-nimbang.
Perihal kecocokan bakal cawapres dengan Ganjar.
Serta kecocokan dengan visi misi PDI Perjuangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.